Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report. Ini Putri Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Lagi-lagi melakukan operasi tangkap tangan terhadap para penegak hukum.
Kali ini yang menjadi sasarannya adalah seorang panitera sekretaris Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
KPK juga telah menggeledah dan menyegel ruangan panitera itu.
Kamis dini hari, ada sebuah mobil minibus berwarna hitam milik penyidik KPK berpenumpang
Empat orang memasuki gedung KPK.
Dua orang penumpang menggunakan masker, satu di antaranya tangannya diborgol.
Mereka masuk ke dalam gedung KPK melalui pintu belakang.
Penyidik KPK juga tampak membawa beberapa berkas.